Ledakan kasus COVID-19 terjadi di sejumlah daerah. Untuk mengatasi penyebaran kasus sejumlah wilayah.
Kemudian menerapkan lockdown lokal atau micro lockdown sebagai jurus.
Sejauh ini micro lockdown dianggap sebagai strategi yang berhasil mengatasi pandemi.
Benarkah demikian? Bagaimana mengatasi ledakan demi ledakan kasus yang terjadi di berbagai daerah?
Mari kita akan coba dalami pada malam hari ini dengan tiga narasumber yang sudah bergabung.
Dari luar studio saya akan sapa ada Pak Ahmad Zaki Iskandar, Bupati Tangerang.
Ada Ibu Siti Nadia Tarmizi, Direktur P2PML dari Kementerian Kesehatan.
Ada Mas Bayu Satria, epidemiolog dari UGM.
Mas Bayu, Bu Nadia, Pak Bupati, Pak Zaki, selamat malam, apa kabar?
Selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bapak Ibu, kita malam hari ini membahas soal kenaikan kasus yang terjadi di beberapa daerah.
Sampai ada yang menerapkan micro lockdown ya di beberapa wilayah misalnya.
Imbas dari kenaikan kasus.
Beberapa hari terakhir ini.
Saya mungkin akan ke Pak Bupati terlebih dahulu.
Terbaru Pak Bupati, tadi kami dapat laporan dari tim kami di Tangerang.
Di Kelapa II ya, Kecamatan Kelapa II yang tengah melakukan micro lockdown.
Ini penyebabnya apakah sudah bisa dipastikan, Pak?
Apakah benar karena memang ada klaster kerja bakti begitu atau makan bersama?
Atau ada faktor yang lain, Pak Bupati?
Yang pertama itu memang aktivitas masyarakat.
Hari Raya Idul Fitri memang masih banyak dilaksanakan di lapangan. Ya.
Di klaster-klaster yang ada ya memang ada yang melaksanakan kerja bakti, kemudian juga ada yang dari halal bihalal.
Tapi itu dari satu kawasan, satu kecamatan yang lokasinya tidak berjauhan.
Pada saat ini, mulai dari tanggal 28 Mei kemarin,
Kita terus secara intensif melakukan tracing, tracking, dan juga treatment kepada masyarakat yang terpapar.
Yang berasal dari beberapa RT di Kecamatan Kelapa II.
Hari ini memang peningkatan kasus di Kecamatan Kelapa II.
Wabil khusus di beberapa RW dan beberapa RT tersebut.
Cukup sangat signifikan peningkatannya.
Dan kita melakukan PPKM mikro.
Tingkat RW yang memang satgasnya.
Sudah ada, sudah siap.
Infrastruktur dan juga SDM termasuk aparat juga kita sudah perbantukan.
Sampai dengan pelayanan kesehatan di posko-posko yang sudah kita tempatkan di beberapa titik.
sekitar RW RW tersebut, zona merah.
Nah, ini kita lakukan agar tidak terjadi penyebaran keluar dari zona merah tersebut.
Jadi memang saat ini.
Pemerintah Kabupaten Tangerang sedang berkonsentrasi di Kecamatan Kelapa II.
Khususnya di beberapa kelurahan di sana dan juga Kecamatan Curug.
Ini Mas Renhat.
Pak Zaki, kabarnya juga di Kelapa II ini, Kabupaten Tangerang sudah dua kali ada kenaikan kasus.
Dari kasus ini apa evaluasinya Pak dari Kabupaten Tangerang?
Kalau untuk Kecamatan Kelapa II dan satu lagi ada Kecamatan Curug.
Memang didominasi oleh kawasan perumahan pemukiman masyarakat dan beberapa kota satelit.
Aktivitas masyarakat di sana sangat berhubungan erat dengan wilayah-wilayah Jabodetabek lain.
Khususnya adalah DKI Jakarta.
Beraktivitas di Jakarta.
Tangerang Kota dan Tangerang Selatan maupun daerah Jabodetabek lainnya.
Nah, semenjak dari awal adanya kasus COVID-19 sampai hari ini pun,
Selalu didominasi oleh dua kecamatan ini, yaitu Kelapa II dan Kecamatan Curug.
Hanya memang di beberapa minggu terakhir ini selepas libur panjang Idul Fitri.
Itu memang kita sudah pantau ada kenaikan yang cukup signifikan.
Terutama di Kecamatan Kelapa II.
Jadi pas akhir Mei kemarin itu ditemukan 50 orang warga yang sudah positif.
Kemudian kita tracing lagi sampai ke bawah.
Beberapa kali kita lakukan tracing sampai hampir 500 sampel.
Dalam waktu satu minggu terakhir, itu kita temukan lagi hampir 100 orang lebih.
Nah, sekarang mereka sudah kita
Rawat di hotel singgah kita, di Hotel Yasmin.
Dan tentunya yang memiliki penyakit bawaan, komorbid.
Itu kita rawat di rumah sakit-rumah sakit yang memang khusus untuk merawat COVID-19. Oke.
Jadi memang ada peningkatan yang cukup signifikan satu minggu terakhir ini.
Oke, dan sudah dilakukan tracing dan juga sudah dilakukan treatment.
Ada yang dirawat juga. Baik, Pak Bupati, saya akan ke Mas Bayu dulu.
Pengetatan di zona zona RW RW merah yang sudah kita tandakan.
Oke, baik Pak Zaky, sebelum saya ke Bu Nadia, saya ke Mas Bayu dulu.
Mas Bayu melihat mulai banyaknya bermunculan wilayah-wilayah.
Baik di tingkat RT ataupun RW yang sudah menerapkan micro lockdown.
Karena ada klaster yang cukup banyak di beberapa wilayah tersebut.
Anda bagaimana memandang soal ini?
Termasuk juga ledakan ledakan kasus yang terjadi di beberapa daerah.
Apakah ini memang sudah terprediksi ya?
Karena kemudian pasca Lebaran atau seperti apa?
Ya, kalau mengenai lonjakan kasus pasca Lebaran ini, kita sebenarnya.
Bisa belajar dari tahun lalu.
Itu terjadinya persis seperti ini.
Jadi ketika pasca Lebaran pasti kasusnya melonjak.
Nah, itu terjadi karena kita tahu ada mobilitas dari satu tempat ke tempat lain.
Di mana di Jawa itu bisa daerahnya kan bervariasi.
Ada yang risiko tinggi, ada yang risiko rendah.
Hmm.
Nah, ini kalau dari yang rendah ke tinggi itu.
Sudah pasti ketika dia ke sana otomatis risiko tertularnya tinggi.
Kemudian dia kembali.
Nah, itu biasanya sekitar beberapa hari setelah Lebaran.
Kemungkinan akan melonjak. Oke.
Terkait dengan PPKM mikro sendiri.
Sebenarnya kalau dilakukan dengan cukup detail, bagus testing tracingnya itu.
PPKM Mikro merupakan salah satu cara yang bagus daripada harus menutup satu daerah.
Jadi Anda melihat memang kalau kemudian penerapan PPKM mikro atau micro lockdown mungkin bahasanya.
Itu bisa lebih efektif ketika diimbangi dengan testing, tracing, dan juga treatment yang juga maksimal begitu ya, Mas Bayu?
Karena kalau testing tracingnya jalan juga nanti kita nggak tahu daerah mana saja yang harus ditutup.
Daerah mana yang boleh dibuka.
Itu kan kuncinya di situ.
Karena kalau seluruh.
Kan terlalu berat.
Jadi kalau kita pakai yang daerah yang berisiko tinggi itu.
Dengan testing dan tracing yang cukup, kita bisa lokalisir daerah mana saja yang harus kita tutup.
Tapi kalau kemudian saat ini sudah mulai banyak wilayah-wilayah.
Tidak hanya di Tangerang sebetulnya, tapi juga di Jakarta dan beberapa di daerah lain.
Juga sudah menerapkan micro lockdown ini.
Dari pandangan Anda, dari kacamata Anda seperti apa?
Nanti kita akan lihat efektivitasnya itu sekitar 14 hari paling cepat setelah pelaksanaan PPKM ini.
Nah, nanti kan kita bisa lihat, nah 14 hari itu sesuai dengan masa inkubasinya COVID-19.
Jadi kalau memang berhasil PPKM mikronya, dia akan mulai menurun kasusnya.
Karena penularannya mulai terkontrol.
Oke, baik, saya ke Bu Nadia.
Bu Nadia, ini ada penambahan kasus di beberapa daerah, penerapan micro lockdown.
Kemudian juga di beberapa daerah kemudian muncul ledakan kasus.
Apa catatan dari Kementerian Kesehatan soal ini, Bu Nadia? Apakah ini sudah terprediksi di bulan Juni?
Mungkin atau karena pasca Lebaran atau seperti apa?
Ya, seperti yang selalu kita ingatkan kepada masyarakat ya, bahwa adanya mobilitas yang sudah meningkat.
Sejak awal bulan April juga aktivitas kemudian pada saat Ramadan bahkan pasca Idul Fitri dan libur Idul Fitri.
Itu juga mobilitas juga masih bergerak, ada tren untuk terjadinya peningkatan.
Maka kita sudah selalu tahu bahwa korelasi kalau terjadi peningkatan mobilitas akan terjadi peningkatan kasus.
Dan kita sudah melihat ini sejak awal Mei itu kasus kita kemudian mulai trennya meningkat dari 3.000 dan sampai saat ini sudah mendekati angka 6.000.
Walaupun angka ini masih terus-menerus kita upayakan untuk kita tekan dengan melakukan berbagai intervensi termasuk melaksanakan kebijakan.
Micro lockdown tadi pada level RT RW. Jadi pada prinsipnya melakukan pengawasan atas arus keluar masuk pada tingkat yang terkecil di RT RW.
Sehingga akan lebih bisa dikendalikan ya situasinya.
Nah, yang kedua, kami sangat setuju ya bahwa rangkaian dari micro lockdown itu harus diikuti setidaknya dengan ketegasan dan disiplin untuk menjalankan protokol kesehatan.
mikro lockdown saja tapi tanpa ada penegakan

Penegasan terhadap menjalankan protokol kesehatan, bagaimana memakai masker yang benar, tidak melorot ya, Mas Reinhardt ya.
Kemudian mencuci tangan, kemudian menjaga jarak, menghindari kerumunan, itu harus dilakukan.
Yang kedua adalah harus diikuti juga dengan testing, tracing, dan treatment yang baik.
Artinya begitu ada kasus segera lakukan tracing.
Tracingnya jangan 3 sampai 5 saja, tapi 10 sampai 20 orang, sehingga betul-betul melokalisir kasus.
Nah, terakhir harus vaksinasi. Jadi kita tetap harus lakukan.
Tiga kombinasi itu supaya kita bisa terus menekan potensi penularan daripada lonjakan kasus.
Oke, tapi kalau kemudian muncul ledakan ledakan di daerah itu kasusnya bagaimana, Bu?
Apa kebijakan yang akan diambil oleh pemerintah, oleh Kementerian Kesehatan.
Agar kemudian tidak ada lagi kemudian ledakan ledakan di daerah yang lain gitu, ledakan ledakan kasusnya.
Ya, kalau terkait sudah terjadi ledakan ini artinya sudah terlanjur ya.
Artinya yang sekarang kita harus lakukan adalah intervensinya.
Intervensinya harus meliputi dari hulu sampai hilir.
Yang pertama, kalau sudah terjadi ledakan kasus yang harus disiapkan adalah fasilitas pelayanan kesehatan.
Bagaimana kemudian tempat isolasi, tempat perawatan intensif itu harus betul-betul tersedia termasuk sarana prasarana serta obat-obatan ya.
Nah, yang kedua adalah nakes.
Karena kita lihat berbagai kejadian adanya ledakan seperti contohnya di Kudus dan Bangkalan.
Ini sebagian besar tenaga kesehatannya pun ikut terinfeksi ya.
Walaupun dalam hal ini tertular positif, tetapi kondisinya atau gejalanya ringan dan baik ya.
Nah, artinya kalau kemudian nakes yang ada kemudian tertular COVID pasti tidak bisa memberikan pelayanan.
Sehingga perlu dilakukan mobilisasi tenaga kesehatan.
Dari tempat tempat lain.
Ini yang pertama.
Yang kedua adalah kalau kita lihat di daerah-daerah yang terjadi lonjakan kasus ini.
Atau ledakan kasus ini, bor tingkat keterisian tempat perawatannya.
Artinya harus diantisipasi untuk kemudian melakukan perluasan-perluasan termasuk dukungan dari kabupaten kota sekitarnya.
Nah, yang ketiga tadi kami sangat setuju.
Daerah daerah atau kabupaten kota yang terjadi peningkatan kasus atau lonjakan kasus pasti akan berdampak pada kabupaten kota sekitarnya.
Karena mobilitas itu pada daerah daerah sekitar itu pasti akan terjadi.
Nah, ini juga harus diantisipasi.
Artinya kabupaten kota itu juga melakukan hal yang sama.
Terutama pada hulunya untuk mencegah terjadinya potensi ledakan kasus tersebut.
Nanti usai jeda saya akan ke Pak Bupati langsung.
Kalau kemudian kita bicara mobilitas.
Tadi ada beberapa daerah yang terjadi saat ini di Tangerang, Pak Bupati, ini karena erat juga aktivitas dengan Jakarta misalnya.
Ataupun mungkin Jabodetabek.
Nah, bagaimana mengantisipasi soal ini agar kemudian tidak terjadi pengulangan lonjakan kasus?
Kita break terlebih dahulu, kami akan segera kembali sesaat lagi. Ya, Anda kembali di CNN Indonesia Newscast. Kita masih mengulas soal
kami akan segera kembali di satlab
Bisa melakukan intervensi ya untuk bisa membatasi mobilitas. Nah, tadi kan beberapa daerah ini juga erat dengan aktivitas masyarakatnya ke wilayah di luar Kabupaten Tangerang.
Sejauh mana kemudian intervensi pemerintah kabupaten daerah ini, Pak Bupati,
Untuk bisa meminimalisir penyebaran dari soal mobilitas warga?
Baik, yang pertama tentunya kalau di zona-zona merah kita lakukan lockdown lokal dengan sangat ketat.
Kemudian untuk tadi meminimalisir pasien yang diduga atau suspek.
Termasuk yang bersentuhan erat dengan para pasien positif.
Itu berpergian atau kemudian melakukan aktivitas lain di luar wilayahnya.
Nah, ini yang pertama.
Kemudian yang kedua, kami di wilayah Tangerang Raya ini, yang Provinsi Banten,
Itu memang mempunyai satu jalur komunikasi.
Dan satu dengan yang lain.
Terutama di Tangerang Raya ini, di Provinsi Banten.
Untuk kemudian kita melakukan secara bersamaan.
Penanganan terhadap hasil dari 3T yang kita lakukan.
Yaitu pasien-pasien yang sudah terkonfirmasi positif.
Itu semua kita rawat bersamaan dengan pasien yang ditemukan di daerah-daerah seperti Kota Tangerang maupun Tangerang Selatan. Nah,
Ini juga yang dilakukan di Kota Tangerang.
Semua kondisi dan informasi.
Yang ada di Kabupaten Tangerang.
Itu baik Kota Tangerang maupun Tangerang Selatan sekarang.
Juga bisa mendapatkan informasi secara online dari kami.
Jadi komunikasi antara Dinas Kesehatan dan juga Satgas dari Kabupaten, Kota Tangerang dan Tangerang Selatan.
Termasuk dengan Provinsi Banten.
Itu sudah sering kita lakukan.
Dan tentu saja mereka mengetahui kondisi masing-masing.
Termasuk kondisi di kota dan Tangerang Selatan pada saat ini.
Nah, hanya memang.
Kalau untuk ke Jakarta.
Kemungkinan dalam waktu dekat kami akan melakukan batasan kegiatan di lokasi.
Di kecamatan-kecamatan yang memang terduga menjadi banyak kasus positif.
Jadi seperti Kelapa Dua dan Curug.
Ini kemungkinan untuk tempat tempat umum pun akan kita mulai batasi dan kita kurangi kegiatannya.
Tempat umum ini apa aja?
Tempat-tempat pusat perbelanjaan.
Ini akan coba kita dalam waktu dekat ini akan kita batasi.
Baik pengunjungnya dikurangi lebih dari.
Maupun juga aktivitas operasionalnya.
Nah, ini yang sedang kita kaji.
Situasi dan kondisi terakhir dari 1-2 hari ke depan.
Kemudian dengan Jakarta pun.
Kita sudah mengirimkan informasi.
Dan saya yakin.
Hari ini pun Jakarta juga.
Temuan kasusnya sudah mulai cukup tinggi.
Jadi memang kalau wilayah Jabodetabek.
Komandonya itu memang harus bersamaan.
Jadi daerah-daerah yang taksi keras.
Berinteraksi sering di dalam Jabodetabek.
Itu memang harus punya.
Jalur komunikasi yang khusus.
Mengetahui wilayah dan lokasi.
Dari daerah-daerah lain yang berada di dalam Jabodetabek.
Karena ada keterkaitan.
Dan juga ada koneksi satu sama lain ya.
Antara wilayah ini, Pak Bupati. Baik.
Adakah pertimbangan khusus?
Mengapa kemudian memilih melakukan micro lockdown?
Atau di dua wilayah tadi ya.
Yang dinyatakan ada kenaikan kasus yang signifikan dari masyarakatnya?
Pertama, kami juga sudah melewati berbagai macam peningkatan.
Dinamika peningkatan kasus.
Di Kabupaten Tangerang.
Termasuk yang pada saat periode Januari dan Februari.
Tahun 2021 ini.
Pengalaman dari yang kita lakukan.
Itu memang jauh cukup efektif.
Adalah pelaksanaan PPKM Mikro.
Atau lockdown lokal.
Yang memang kita sudah persiapkan.
Terutama di kecamatan-kecamatan yang rawan.
Dengan tingkat penyebaran tinggi.
Kecamatan di Kabupaten Tangerang itu.
Dengan tingkat kerawanan tinggi.
Ada 5 kecamatan.
Itu memang Kecamatan Kelapa II.
Dan Kecamatan Curug yang paling sering.
Jadi memang infrastrukturnya sudah kita persiapkan.
Sampai ke tingkat RW.
Untuk kemudian apabila terjadi sesuatu.
Seperti lonjakan yang terjadi hari ini.
Atau satu minggu terakhir ini.
Para perangkat personilnya sudah tahu harus melakukan tindakan seperti apa.
Jadi ya ini yang kita lakukan.
Kemudian yang kedua.
Melihat dari perkembangan satu minggu terakhir ini.
Kami juga sudah mulai menganalisa.
Untuk pembatasan kegiatan masyarakat umum lainnya.
Di dua kecamatan tersebut.
Jadi bukan saja zona RT RW merahnya yang kita lockdown saja,
Tapi mulai kita coba mereduksi aktivitas masyarakat di dua kecamatan tersebut.
Tadi yang saya sempat mention.
Yaitu.
Baik itu pasar-pasar tradisional.
Kemudian juga tempat shopping center ya.
Tempat pusat-pusat perbelanjaan.
Memungkinkan masyarakat berkumpul.
Oke, baik, saya ke Bu Nadia.
Bu Nadia, ada tambahan Bu?
Ketika penerapan lockdown lokal ini diberlakukan.
Ini kan memang sesuai juga dengan konsep PPKM mikro sebetulnya ya.
Nah, beberapa wilayah juga kan menerapkan hal yang sama untuk.
Selain kemudian memaksimalkan
T, apa yang bisa dilakukan oleh pemerintah daerah, kabupaten atau kota?
Agar penerapan micro lockdown ini betul-betul sesuai dengan target dan sukses untuk diberlakukan.
Ya, micro lockdown ini tentunya dilakukan sebagai bagian dari upaya pencegahan ya.
Walaupun juga kita bisa gunakan upaya micro lockdown ini sebagai upaya kuratif ya.
Artinya kalau ledakan kasus terjadi,
Penguatan daripada micro lockdown atau PPKM mikro ini bisa semakin diperkuat.
Tetapi sebenarnya micro lockdown ini juga bisa sebagai upaya untuk pencegahan.
Artinya dalam hal tadi lebih pada tindakan-tindakan lebih di hulu.
Nah, tentunya selain pelaksanaan PPKM Mikro ini, evaluasi terus-menerus yang artinya melibatkan antar kabupaten kota sekitar.
Itu juga merupakan hal yang penting karena.
Jangan sampai terjadi fenomena pingpong ini istilahnya ya, Mas.
Artinya di satu kabupaten kasusnya mungkin saat ini menjadi merah.
Tapi dengan adanya intervensi micro lockdown, PPKM mikro yang kuat, 3T yang kuat,
Kasus bisa diturunkan.
Tapi kemudian pindah ke daerah lain karena kita tahu bahwa ada juga masyarakat yang bekerja dari satu daerah yang lain ke daerah lain.
Tapi tinggal di daerah lain.
Ini bukan hanya untuk Jakarta, Bogor, Tangerang, dan Depok.
Bekasi saja, tapi banyak daerah daerah lain di luar Bodetabek ini juga memiliki pola yang sama.
Nah, jadi bagaimana kita memastikan pola pingpong ini tidak terjadi?
Itu yang perlu dilakukan penguatan koordinasi bersama khususnya antar kabupaten kota dengan difasilitasi oleh provinsi.
Saya rasa apa yang tadi disampaikan oleh Bupati sangat tepat sekali ya, bahwa bagaimana mengharmonisasikan antara Tangerang dengan Bekasi.
Karena bagaimanapun tidak bisa terpisahkan.
Bu Nadia, fenomena pingpong ini apakah memang satu kekhawatiran yang perlu kita antisipasi?
Karena melihat begini Bu Nadia, ada daerah kemudian kita tahu kemarin Kudus misalnya terjadi ledakan.
Kemudian beberapa hari kita tiba-tiba dikagetkan dengan Bangkalan begitu. Kemudian Lamongan.
Ini kan seperti mulai muncul per daerah per daerah.
Nah, ini apa benang merah dari munculnya ledakan kasus?
Di beberapa daerah yang kemudian ini secara tiba-tiba kita tahu angkanya sangat tinggi.
Ya, mungkin yang kita maksud sebagai fenomena pingpong ini adalah kita melihat sekarang mungkin Kudus paling tinggi.
Tetapi Kudus itu di sekitarnya ada Sragen, Pekalongan, kemudian ada Pati ya, yang saat ini juga terjadi mobilisasi ya masyarakat dari satu kota ke kota.
Lainnya. Ini yang terjadi ya.
Selain tentunya Kudus sendiri kita tahu adalah merupakan daerah wisata yang juga artinya wisata agama ya.
Sehingga itu juga menjadi pemicu terjadinya apa yang terjadi di Kudus terkait lonjakan kasus.
Sementara kalau kita lihat Bangkalan ini karena memang banyak faktor bahwa banyak PMI yang pulang ya kembali ke Bangkalan.
Nah, ini tentunya harusnya pengetatan pada waktu memasuki.
Bangkalan ini harus dilakukan. Artinya di awal kemarin itu adalah micro lockdown seperti itu yang kita harapkan.
Saat ini saat Bangkalan kemudian sudah dikatakan kalau memang over capacity harus dibantu oleh Surabaya.
Ini artinya Surabaya harus bersiap-siap juga.
Jangan sampai kemudian adanya mobilitas dari Bangkalan ke Surabaya.
Ini akan kemudian meningkatkan kasus yang terjadi di Surabaya.
Jadi artinya pada saat lonjakan kasus, daerah tersebut betul-betul harus melakukan micro lockdown full ya.
Supaya tadi disampaikan juga Mas Bayu ya, bahwa nanti 14 hari kemudian kita bisa lihat bahwa kasusnya itu pasti akan terkendali dan turun.
Dan tidak akan pindah ke kota lain.
Oke, baik. Saya ke Pak Bayu.
Pak Bayu, apakah perlu kemudian satu wilayah ketika terjadi ledakan atau pelonjakan kasus memang harus micro lockdown secara full seperti yang terjadi di beberapa daerah misalnya?
Tapi kita jawab nanti Pak Bayu, kita harus break, kami akan segera kembali sesaat lagi.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Kita masuk ke segmen terakhir. Tadi sudah banyak membahas soal ledakan kasus yang terjadi di beberapa daerah.
Kemudian juga penerapan micro lockdown sebagai salah satu jurus untuk mengatasi pandemi dan juga diterapkan di sejumlah daerah juga.
Di tengah terjadinya lonjakan kasus.
Saya kembali ke Pak Bupati kembali.
Pak Bupati ini sudah membahas tadi kita banyak soal hal-hal yang perlu diantisipasi dan juga fenomena pingpong yang tadi kemudian juga disampaikan oleh Bu Nadia.
Ini menarik juga ini Pak Bupati. Bagaimana agar kemudian ini bisa tidak bisa dihindari begitu ya, agar tidak terjadi kemudian satu wilayah bergeser ke wilayah yang lain misalnya.
Sebetulnya kan kita sudah melewati beberapa kali peningkatan kasus ya.
Jadi memang fenomena pingpong ini sudah kita bicarakan khusus untuk di daerah Jabodetabek.
Baik antar provinsi dengan para gubernur, antara Gubernur Banten, DKI, dan juga.
Jawa Barat maupun antar dengan pimpinan daerah di tingkat tuanya.
Nah, maka dari itu sistem komunikasi untuk kasus COVID-19 di Jabodetabek itu memang satu dengan yang lainnya terbuka dan juga sangat cepat.
Agar kami juga bisa menginformasikan daerah-daerah lain apa yang terjadi di Kabupaten Tangerang.
Begitu juga yang terjadi di daerah-daerah lain kepada Kabupaten Tangerang.
Maka dengan itu kami pada saat ini juga bukan saja merawat masyarakat Kabupaten Tangerang.
Tapi memang apabila dibutuhkan, seperti waktu-waktu sebelumnya, kita juga bisa merawat warga dari kota maupun kabupaten lain yang berdekatan dengan Kabupaten Tangerang.
Nah, tentu saja lihat kemampuan kita pada saat ini.
Bed occupancy rate untuk tempat tidur perawatan pasien COVID di Kabupaten Tangerang.
Nah, ini udah lampu merah.
Sebetulnya buat kita.
Lampu kuning kalau untuk ICU dan tempat tidur perawatan rumah sakit.
Yang lampu merahnya ini di tempat Hotel Yasmin, rumah singgah untuk pasien COVID-19 tanpa gejala.
Itu dari 240 tempat tidur yang kita siapkan.
Sekarang sudah terisi 200.
Nah, ini warning untuk daerah-daerah lain bahwa terjadi peningkatan kasus di Kabupaten Tangerang.
Yang harus dipantau dan juga ikut diantisipasi oleh daerah daerah lain.
Begitu juga dengan yang terjadi di Kota Tangerang pada saat ini.
Pada saat yang bersamaan.
Ini juga terjadi peningkatan kasus di wilayah Kota Tangerang yang tentu saja harus Kabupaten Tangerang juga bisa melihat dan bisa mengantisipasi.
Daerah-daerah tadi ini.
Kecamatan Kelapa II dan Kecamatan Curug.
Memang sangat berbatasan dengan daerah Kota Tangerang juga.
Di beberapa kecamatan di Kota Tangerang.
Jadi antar kabupaten dan kota.
Begitu juga dengan para camat di lapangan ya.
Dengan para lurah.
Di Kota Tangerang dan di Kabupaten Tangerang pada saat ini kita bersinergi bersama-sama.
Untuk mencoba tadi menekan seluruh aktivitas dan kegiatan masyarakat.
Di RW RW zona merah.
Kemudian kita mencoba juga membatasi kegiatan-kegiatan masyarakat di kecamatan-kecamatan yang masih terdapat potensi kerawanan tadi.
Memang harus ada jalinan komunikasi ini memang harus terbangun dengan baik.
Sangat kuat agar kita satu dengan yang lain bisa saling berkomunikasi, bersinergi, dan tentunya memantau dinamika perkembangan ini secara bersama-sama.
Mudah-mudahan kalau saya lihat sih dari hasil yang kita lakukan di Kecamatan Kelapa II dan Kecamatan Curug pada saat ini.
Mudah-mudahan kita bisa lihat hasilnya minggu depan.
Dan ini sudah terasa trennya sudah mulai menurun.
Dari 3 sampai 5 hari yang lalu.
Nah, ini hasil tracing yang kita lakukan sampai dengan hari ini sudah hampir 600 orang yang kita tracing.
Dan kita temukan hampir.
33% dari yang kita tracing itu memang dikonfirmasi positif.
Pak Zaky, saya ke Mas Bayu karena sudah terhubung audio teleponnya.
Mas Bayu, bagaimana menurut Anda selain kemudian memaksimalkan 3T tadi ya, ketika satu wilayah itu memilih untuk penguncian wilayah begitu,
Apakah misalnya terjadi ledakan kasus di beberapa daerah.
Kudus misalnya atau Bangkalan atau beberapa daerah yang lain.
Penguncian wilayah itu seperti
Tadi Bu Nadia katakan, apa memang harus dilakukan secara full ya?
Full satu daerah itu begitu?
Ya, kalau daerah yang, jadi satu daerah itu misalnya sudah cukup tinggi kasusnya.
Artinya seluruh daerah sudah terjangkit oleh COVID-19.
Jadi kasusnya menyebar di seluruh Kudus.
Nah, itu kan kita tidak mungkin nutup satu-satu di micro lockdown.
Mereka saat itu ya kita harus tutup satu kudusnya.
Tapi kalau misalnya kita bisa secara lokalisir kita lihat, oh daerah yang kita bisa tutup kecamatan A, B, C.
Ya kita tutup daerah itu saja.
Kemudian juga kita pastikan daerah tetangga sekitar yang berdekatan dengan kabupaten tersebut juga sudah kita notifikasi bahwa.
Hati-hati kalau ada orang yang dari daerah kecamatan A, B, C ini yang tadi kasusnya lagi tinggi, itu tolong hati-hati karena di sini kasusnya lagi tinggi.
Jadi saya setuju dengan tadi Pak.
Berarti bahwa komunikasi antar wilayah itu cukup penting, terutama di Indonesia yang daerahnya sangat berdekatan satu sama lain dan banyak jalan tikus.
Itu susah untuk memantau penutup secara total.
Jadi yang bisa dilakukan ya kita berbagi informasi daerah mana saja yang positif sehingga kalau ada yang datang.
Anda dari daerah A, kecamatan mana? Kalau dari kecamatan A, oh berarti ini dari daerah yang cukup tinggi kasusnya, mereka sudah harus hati-hati.
Pak Bayu, tapi ada kemudian pandangan kalau mikro.
Lockdown misalnya atau penguncian wilayah di level mikro.
Itu juga menjadi tidak efektif ketika diterapkan di satu daerah.
Yang memang sudah zona merah begitu.
Nah, bagaimana pandangan soal itu, Pak Bayu, menurut Anda?
Ya, sebenarnya kalau daerah itu zona merah itu kan kita perlu lihat tadi ke bawahnya.
Apakah semuanya ini zona merah atau hanya daerah tertentu saja yang zona merahnya.
Jadi kalau satu kabupaten zona merah kadang tidak mesti di dalamnya itu semuanya merah.
Nah, yang tahun sebelumnya kan jadi susah karena ketika zona merah kita tutup semua.
Semua nggak boleh.
Mana-mana itu kan, terus banyak warga yang protes, banyak yang tidak kuat untuk di rumah terus.
Saya kira salah satu solusinya ya tadi kita lokalisir dengan cara tadi.
Kalau 3T dan testing tracingnya jalan, kita bisa tahu daerah mana saja.
Dari zona merah itu dispesifikan lagi RT mana.
Kecamatan, kelurahan, desa mana, RT mana, RW mana, itu yang merah sebenarnya.
Jadi kita dalam satu zona merah kita di breakdown itu tidak semua petanya merah gitu.
Nah, itu kuncinya micro lockdown di situ seharusnya.
Bisa dapat data detail.
Saya terakhir ke Bu Nadia.
Bu Nadia, bagaimana kesiapan Kemenkes pemerintah mengantisipasi lonjakan kasus?
Karena ada prediksi kabarnya dari Pak Menkes mungkin di bulan Juni atau mungkin di awal Juli.
Terjadi ledakan kasus secara nasional?
Ya, jadi prediksi lonjakan kasus ini akan terjadi antara 5 sampai 7 minggu, artinya akan sampai dengan akhir Juni ataupun juga di awal Juli.
Nah, tentunya kesiapan fasilitas pelayanan kesehatan ini menjadi kunci juga yang tetap terus kita lakukan, artinya dari.
Ketersediaan obat-obatan, sarana prasarana, tempat tidur, dan juga bagaimana mempercepat vaksinasi.
Di sisi lain juga kita terus-menerus mengingatkan.
Daerah-daerah yang memiliki peningkatan BOR itu segera membuat rencana mitigasi ya untuk kemudian bagaimana kalau peningkatan ini terjadi.
Penambahan kapasitas itu akan dilakukan di mana, isolasi terpusat itu menjadi suatu kewajiban kalau tren peningkatan kasus.
Karena tidak mungkin kita lakukan isolasi secara mandiri ya.
Nah, tapi dari semua hal tersebut yang paling penting ini kita membutuhkan kerjasama dan dukungan dari masyarakat.
Karena pelaksanaan micro lockdown ini tanpa dukungan masyarakat.
Masyarakat yang mau untuk melakukan tes.
Masyarakat yang paham kalau dirinya kurang sehat itu harus melakukan isolasi.
Memastikan dia COVID atau tidak, melakukan tes.
Kemudian masyarakat mau kalau punya riwayat kontak erat dilakukan pemeriksaan dan kemudian mengisolasi.
Ini juga membutuhkan betul-betul dukungan dari masyarakat untuk kita bisa selamat tentunya dari situasi.
Yang mungkin bisa terjadi.
Jadi sebagai akibat lonjakan kasus.
Saya rasa itu kuncinya.
Dan untuk pemerintah daerah seperti apa?
Bu Nadia, untuk daerah-daerah yang kemudian memang saat ini tengah terjadi ledakan kasus.
Yang tiba-tiba ada banyak kasus yang terjadi.
Katakanlah misalnya sekarang ada Bangkalan misalnya begitu atau Kudus.
Yang pasti untuk daerah-daerah yang sudah terjadi ledakan kasus seperti ini,
Kita harus saling terbuka dan saling bantu membantu ya.
Artinya kalau kita lihat Pak Bupati.
Tadi sampaikan, kalau kita bicara wilayah, kita tidak bisa bilang ini penduduk Tangerang atau ini penduduk Bogor atau ini penduduk Jakarta.
Tapi begitu kemudian dia sudah berada di wilayah tersebut dan harus melakukan perawatan.
Otomatis kan akan meningkatkan jumlah kasus yang ditemukan di daerah tersebut.
Tadi kita tidak akan tentunya yang pertama tidak saling menyalahkan.
Segera deteksi kalau ada kasus positif.
Jangan kemudian karena mengingat bahwa kalau kita semakin banyak.
Melakukan tes, berarti kasus positif semakin banyak ditemukan, berarti kita makin jelek.
Jadi kalau kita tidak melakukan tes yang banyak, kita tidak akan mendeteksi karena mendeteksi dini itu adalah upaya kita untuk memutuskan rantai penularan.
Jadi saya rasa koordinasi yang Pak Bupati sampaikan mulai dari tingkat pusat.
Pemerintah provinsi, pemerintah kabupaten, kota ini menjadi kunci untuk kabupaten kota.
Yang saat ini mengalami lonjakan kasus untuk bisa segera keluar ya dari situasi tersebut.
Oke, jangan sampai ya justru ada daerah yang menutup-nutupi kondisi sebenarnya.
Gitu ya Bu Nadia terkait dengan kasus yang terjadi di suatu wilayah.
Saya terakhir ke Pak Bupati.
Ada tambahan, Pak?
Jadi betul tadi kata Bu Nadia.
Jadi memang sebetulnya sekarang ini tracing, tracking yang kita lakukan itu.
Untuk mengantisipasi lonjakan-lonjakan kasus.
Maka dari itu kami juga memang senantiasa buka komunikasi dengan daerah-daerah yang lain.
Baik secara vertikal maupun juga secara horizontal.
Dan alhamdulillah seluruh tonil untuk aparat sekarang ini bekerja bersama.
Bahu membahu bergotong royong menekan angka jumlah kasus yang kita temukan pada saat ini.
Nah, ini sangat.
Terima kasih Bu Nadia.
Tapi tadi kalau dibicara masalah vaksin, kami sudah siap 15.000 vaksin per hari, Bu.
Baik itu tempatnya maupun SDM personilnya.
Hanya vaksinnya yang belum dikirim, Bu.
Kalau bisa lebih banyak lagi nanti di Kabupaten Tangerang.
Boleh ditanggapi singkat, Bu Nadia.
Pak Bupati, kami coba siapkan.
Kami memang masih menunggu sedikit untuk produksi.
Karena Sinovac ini harus diubah menjadi vaksin yang jadi.
Jadi sementara memang vaksin AstraZeneca yang saat ini kita distribusikan.
Siap Pak, nanti kami sampaikan kepada Pak Menteri.
Bisa kami tindak.
Terima kasih, Bu.
Saya tutup diskusi yang sangat menarik pada malam hari ini, Bu Nadia, Pak Bupati, Pak Zaki, Mas Bayu.
Mari kita akan lihat bagaimana evaluasi ke depan untuk penerapan micro lockdown dan juga penguncian wilayah di beberapa daerah.
Kita berharap tentu tidak akan ada lagi daerah-daerah.
Yang tiba-tiba terjadi ledakan kasus dan itu diperlukan kerjasama dari semua pihak termasuk juga dari pemerintah daerah.
Terima kasih banyak Bu Nadia, Pak Zaki, Mas Bayu.
Selamat malam, sehat selalu.
Terima kasih. Assalamualaikum.